Ke rumah Ani, Pak Haji. Ngapain sih dia ke sana mulu? Mana saya tahu, Pak Haji.
Lah, lah, lah, lah. Lu ngapain makan gorengan? Kata Bang Salim, ongkos jagaan warungnya gorengan, Pak Haji.
Udah buruan, Pur.
Ini banyak, Jak. Lowongan jadi sales. Kamu nggak mau jadi sales motor lagi?
Ah, males. Kebanyakan orang yang mau beli sama sales yang cewek.
Nanyanya? Udah. Katanya apa, Pur? Kata Ani artinya kurir. Maksudnya? Kurir itu ya.
Hampir sama kayak tukang ojek, tapi bukan bawa penumpang, tapi nganter.
Ngapain lu? Gua mau tahu lo lama apa kagak di rumah Ani. Emangnya ngapa sih? Kalau lama berarti.
Lo bukan cuma mau beli kaos, tapi ada maksud lain. Ikan pites, ikan cuek. Lu mancing?
Gue mau mantun. Dengan gua dulu. Oh, ya udah. Ikan pites, ikan cuek. Gue kayaknya kagak pantas buat.
Ineke, gua udah ketuaan, Im. Ya elah, Rod. Coba aja dulu. Namanya juga orang usaha.
Siapa tahu aja dia mau, ya kan? Yang lagi ngetren yang mana ya? Yang lagi ngetren.
Sih gambar superhero, Superman, Batman, atau Spiderman. Saya cocoknya pakai Superman.
Batman. Dua-duanya cocok. Oh, saya mah satu aja. Boleh, mau yang mana? Superman aja dah. Tapi kaosnya.
Dalam waktu 3 hari sampai 1 minggu.
Jadi lu ngelamar di sono? Jadi dong. Saya juga mau atuh. Gajinya berapa?
Gak tahu, Tis, di koran nggak ditulis. Yang ditulis cuman suruh bawa pas foto, foto.
Kopi KTP, datang langsung interview. Tes.
Udah kagak usah, biarin aja dia dulu. Ntar kalau kerjaannya enak, baru kita ngelamar di
Sono. Kamu teh gimana sih, Jak? Kalau pur keterima, lowongannya tutup atuh. Eh, lu.
Berdua nggak boleh ikutan ngelamar. Yang beli koran kan gue. Yang ngasih usul kan.
Gua. Tapi kan yang nyari modal buat nikah gue. Sama siapa? Iya, sama siapa?
Kagak ada di koran. Cuman buat kerjaan di situ.
kagak ada di koran cuman buat kerjaan di situ
Eh, lama amat. Gue mesti lihat-lihat gambar kaosnya dulu. Abis itu gue baru milih.
Kayak kagak tahu aja. Ke kontrakan lo? Iya. Emang si Citra sama Ineke udah balik? Udah. Tadi gua udah SMS, katanya dia udah selesai.
Sama kerjaannya yang kemarin. Ayo dah. Ayo. Lah, Rod.
Kalau kunci? Emang kagak ada orang?
Anak gue lagi jemput si Alia di sekolah. Pulang sekolah dia langsung latihan nari.
Ke rumah Ani, Pak Haji. Ngapain sih dia ke sana mulu?
Mana saya tahu, Pak Haji.
Ongkos jagain warungnya gorengan, Pak Haji.
Udah buruan, Pur. Bikin foto sama urus fotokopi KTP. Sekarang langsung interview.
Takut gue, Jak, gue belum siap. Ya habis kapan? Besok? Eh jangan, nanti keburu keisi lowongannya.
Muhun, Kang, dua nya.
Udah, Bang.
Lu ngapain sih ke sana mulu?
Beli baju be.
Ntar paling cepet tuh 3 hari sampai seminggu.
Iya.
Bikin kopi gua tuh.
Kok kagak ada nyaut?
Pergi kali ya?
Tadi lu bilang ada.
Aku kan suka pedes.
Kok cuma sebentar, Pak?
Babehnya nggak ada.
Terus Bapak susul ke rumah Haji Murod.
Babenya nggak ada.
Haji Murodnya juga nggak ada.
Kamu whatsappan sama pacar kamu ya?
Babe kontrakan SMS aku.
Kamu SMS balik aja.
Tanya, ada apa?
Kamu udah pulang lagi, Tis?
Sepedanya kenapa, Pak?
Cuma ngotak ngatik aja.
Di otak atik nanti malah rusak, Pak.
Gak apa-apa atuh, Tis.
Habis bapak bosen nggak ada kerjaan.
Bapak nggak main.
Udah tadi ke rumah Babeh.
Tapi babehnya nggak ada.
Katanya lagi ke rumah Haji Murod.
Pas Bapak susul ke rumahnya Haji Murod.
Babehnya nggak ada.
Haji Murodnya juga nggak.
Udah dibales belum?
Gak ada apa-apa.
Kalau nggak ada apa-apa kenapa nanya?
Nih, mancing yuk.
Ulu, ulu, saya teh baru mau makan, Be.
Lu makan aja dulu.
Gue tungguin di rumah ya.
Babe kontrakan sering SMS aku.
Iya, kamu kan pernah cerita.
Babe nanyain kamu lagi di mana, lagi apa.
Itu tandanya dia perhatian sama kamu.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi